Ya, pemirsa, kita akan segera kembali terhubung dengan Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Untuk melihat bagaimana persiapan jalannya sidang dari Gubernur DKI nonaktif Basuki Cahaya Purnama.
Kita sama-sama saksikan pemirsa saat ini atau ini adalah gambar situasi terkini yang berada di sekitar pengadilan.
Informasi terakhir yang kami terima bahwa Ahok saat ini posisinya sedang tertahan di Harmoni karena kemacetan.
Ya, betul. Jadi menurut rencana memang agendanya akan dilakukan pukul 9 nanti ya.
Tapi kita lihat saja bagaimana ataupun kapan nantinya Ahok dan juga beserta majelis hakim.
Juga jaksa penuntut umum dan juga kuasa hukum dari Ahok nantinya akan tiba memenuhi ruang sidang.
Ini merupakan gambar yang kami dapatkan seperti yang sudah disebutkan oleh Prabu.
Dari depan gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara yang letaknya berada di Gajah Mada, Jakarta.
Cukup padat, tidak hanya oleh polisi saja yang mengamankan.
Jalannya persidangan seperti persidangan di minggu lalu.
Tapi juga dipadati oleh massa yang mendukung Ahok sebagai terdakwa dan juga massa dari GNPF MUI.
Yang dalam hal ini juga turut serta melaporkan dugaan kasus penodaan agama beberapa waktu yang lalu.
Ya, dari laporan Miladia yang diberikan kepada kita beberapa menit yang lalu.
Miladia melaporkan bahwa jumlah personil petugas yang berjaga kali ini.
Jumlahnya ditingkatkan ya, sekitar ribuan personil secara kumulatif yang berjaga di sekitar Pengadilan Jakarta Utara ini, pemirsa.
Nah, seperti yang juga Daniel sudah sebutkan bahwa sidang akan berlangsung sesuai jadwal pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan agendanya kali ini adalah mengenai tanggapan dari jaksa atas eksepsi atau pembelaan dari Basuki Cahaya Purnama.
Ya, kita sedang menantikan detik-detik atau saat Basuki Cahayapurnama tiba di Pengadilan Jakarta Utara.
Karena informasi yang kami terima bahwa tidak jauh lagi ya dari lokasi sidang saat ini.
Namun demikian seperti yang juga Anda saksikan, itu lalu lintas atau jalan di depan atau di jalur Gajah Mada ini cukup padat, ya, cukup merayap bahkan.
Sehingga menyebabkan posisi dari Basuki Cahayapurnama tertahan ya oleh kemacetan.
Ya, kalau kita bicara soal arus lalu lintas, memang untuk saat ini seperti yang Anda simak,
Masih bisa dilalui oleh kendaraan-kendaraan umum ataupun kendaraan pribadi lainnya.
Tapi jika nanti masanya begitu banyak, nah ini yang kami dapatkan ini merupakan mobil ataupun kendaraan yang digunakan oleh Basuki Cahayapurnama.
Untuk masuk kemudian ke dalam.
Gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara. Ini merupakan gambaran kami dapatkan.
Jadi saat ini bahwa Ahok ataupun Basuki Cahayapurnama sudah tiba di gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara untuk mengikuti sidang keduanya.
Hari ini dengan agenda mendengarkan tanggapan dari jaksa penuntut umum atas eksepsi yang dibacakan oleh kuasa hukum Ahok kemarin.
Ataupun minggu lalu pada sidang perdana yang dilakukan beberapa hari yang lalu.
Ya, jadi Ahok tiba 1 jam lebih awal dari jadwal.
Sidang yang ditentukan pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Sidang sendiri terbuka untuk umum, di mana publik ataupun juga pihak dari berbagai pihak bisa ya menghadiri sidang.
Namun demikian terbatas dikarenakan ruang sidang atau kapasitas ruang sidang yang terbatas.
Nah, media juga beberapa akan menyiarkan bagaimana tanggapan dari jaksa.
Atas eksepsi yang sudah diberikan oleh Ahok pada minggu yang lalu.
Ini adalah sidang yang kedua pemirsa atas dugaan kasus dugaan penodaan agama yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Tjahaja Purnama.